kamu yang nandang garbatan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
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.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

Iya juga sih.
Soalnya tempat proyek yang mau gue lihat besok kan juga di daerah sini.

Ngapain kamu?
Aku rasa kayak kamu suka deh sama Mas Nino. Bercanda kok.
Udah, Mama mau ke dokter, saya anterin.
Gak usah.
masih demam gak
kalau masih demam mau ke dokter
Elsa, gimana kalau kita berhenti dulu, sayang?
Mama lihat kamu tuh gak fokus sama jalanan nanti.
Ya, kita berhenti dulu, sayang.
Aku.
Benci.
Gak diangkat lagi sama.
Angkat juga.
Buka sebelah sana.
Bisa dibuka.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
Kami dari Rumah Sakit Pelita Bogor ingin mengabarkan bahwa Ibu Elsa Anindita dan Bu Karina Chandra ada di Rumah Sakit Pelita Bogor, Pak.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
Kiki kangen banget sama Mbak Andin tau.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
Duh, Kiki seneng banget deh. Berasa kayak dapet THR Lebaran Idul Fitri digabung sama Idul.
Ada gitu loh, Mbak, jebret.
Udah gitu mulai hari ini ada dua orang yang baik hati, dua orang bidadari tinggal di rumah ini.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
Sudah pulang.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
Oke, kalau gitu kamu tungguin Rena ya, takut dia kebangun. Saya mau keluar.
Thank you, Suster.
Aku bener-bener gak nyangka sebenarnya.
Apa benar tante?
Karena tante yang aku kenal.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
Dan tante sempat dirawat selama 3 tahun.
Di Penang, Malaysia.
Tante tahu kalau.
Al pasti menunggu momen yang tepat.
Untuk memperkenalkan kita berdua.
Time.
Kamu pokoknya jangan salah paham.
Kamu jangan sakit hati.
Dia cuma mau yang terbaik.
Untuk mempertemukan kita berdua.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
Aku ya, Tante. Hey, why you have
tante selalu meminta maaf
Kenapa harus minta maaf?
Untuk masalah Allah.
Pastinya aku akan selalu maafin kok.
Tante.
Mama mertua kamu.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
Bakal kasih mama.
Mama paham.
Seseorang yang spesial itu Andin kan?
Mama akan sayangi dia, Roy.
Dari awal pertama ketemu.
Aku juga udah sayang.
Mungkin Tuhan masih kasih aku kesempatan.
Untuk mempertahankan rumah tangga ini.
Aku akan berjuang lagi.
Dan aku masih punya waktu 4 bulan.
Untuk membuat Mas Al untuk jatuh cinta sama aku.
Mama gak ada ngebahas tentang Roy.
Ngelihat mama dan Andin begitu dekat seperti ini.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
Gimana kalau suatu hari nanti?
Mama tahu siapa Andin sebenarnya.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
Kalian istirahat ya.
Andin istirahat. Ayo, sayang.
Aku tidur di sini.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
Ya mau tidur di mana lagi kamu?
Mama kan sekarang udah nginep di sini.
Nanti kalau dia ngeliat kita pisah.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
Karena kamu udah cinta sama aku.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
Kalau misalkan aku suruh papa.
Untuk besok datang.
Untuk ketemu sama mama kamu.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
Kalau kalian udah baikan.
Papa senang dengarnya, lega.
Iya. Pa, Papa.
iya pa papa mau gak kalau misalkan besok dateng ke rumah
Untuk ketemu sama mamanya Mas Al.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
Bagus kalau kayak gitu.
Kalau misalnya papa ketemu, papa pasti kaget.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
Aku jadi penasaran seperti apa ya mamanya Al. TV? Buat apa?
Pa.
Aku
seperti apa ya mamanya al
tentang pak mbak
malah pak mbak
Saya tidur di sini, kamu tidur di sana.
Guling ini sebagai pembatas.
Terus CCTV itu sebagai pengawas.
Kalau kamu udah ngelanggar batas.
Ya ampun, Mas.
Gitu banget sih, Mas.
Pakai CCTV, ada pembatasnya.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
Ya, tapi tergantung kamunya.
Mas, aku mau nanya deh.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
Andai kamu tahu kalau kamu penyebabnya, Din.
Apa udah tidur sana, bahasnya besok pagi aja, udah ngantuk saya.
Jangan awang aja tidur.
Aku gak maksa.
Saya tinggal dulu ya, Bu.
Mama kenapa, Pa?
Mama Elsa sebenarnya kenapa, Ma?

Waktu dia nyetir dia sampai nggak.

Akhirnya kecelakaan Nino.

Udah gak tahu cepet kejadiannya.
elsa sekarang dimana ma elsa dimana ma
Elsa di mana, Ma?
Lagi diperiksa sama dokter, tapi katanya belum sadar.

Oma. Oh, Rena, kok bangun? Kenapa? Aku aus. Oh, kamu aus. Bentar ya.
Habis lagi. Rena tunggu sini dulu ya. Oma mau ambil minum. Habis ya. Untuk
apaan sih mas
kamu deket dua saya
Enggak, kamu yang guling.
Ya mana aku tahu, Mas. Sengaja ya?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
Bohong sengaja pasti kamu.
Bilang aja Mas mau deket-deketin.
Gak usah GR.
Siapa yang GR sih, Mas?
Al sama Andin kok kayak ribut-ribut ya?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
Ya mana saya tahu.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
Iya, itu ambil, ambil, ambil sini.
Ih, ngapain harus aku yang ambil?
Kamu aja yang ambil.
Kamu pasti yang nendang, ya kan?
Ini kok saya, kamu lah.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
Saya itu dari dulu.
Tidur tuh selalu diem, nggak pernah bergerak-gerak ya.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
Kenapa, Al? Ada apa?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
Itu Mas Al tadi mimpi buruk.
Oh, ya udah kalau gitu.
Mama balik lagi ke kamar ya.
Saya mau cek CCTV.
sekarang sampai ketat
jangan dapat nye test
ya kalo gak emang jangan
sayang itu terus terlalu panjang
dan ini keraguk
yang bergerak deket saya siapa
siapa yang salah duluan
ya kamu lah
ya kamu lah
kamu yang langgar batas
maksimum kalau gak ada guling
udah nih akal akalan kamu aja mas
karena kamu mau deketin aku
nanti kalau tidur di sofa
terus mama tanya
nanti kamu pusing lagi jawabnya
benar juga sih
kalau mama sampe liat gue tidur di sofa gue mesti alasan apa lagi coba
was wasin tidur di kasur saya
awas kesini ya
selamat malem mas
serius gak mau deket aku
Cucu mama. Mama kehilangan.
Cucu mama. Elsa.
Dan ini.

Dekat saya siapa? Kamu kan? Siapa yang salah duluan? Ya kamu.
Mesti alasan apa lagi coba?
you wanna drink mermaid drink ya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
Dia mau meluluhkan hati kamu, Noh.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
Cucu yang mama sama papa tunggu-tunggu selama ini.
Kamu.
Ngapain di sini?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
Kamu mau balik lagi sama Mbak Andin gitu maksudnya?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
Jawab, kalian itu kenapa sih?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
Ini soal kandungan kamu.
Kamu.
Kita kehilangan anak kita.
Kamu bohong kan sama aku?
Lo mau gak sama aku?
Anakku itu anak aku.
Aku minta maaf, aku yang salah.
Aku gak boleh kehilangan anak aku.
Kurangnya aku tuh apa?
Aku udah kasih semuanya ke kamu.
Aku udah buktiin semuanya ke kamu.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
Ma, panggil dokter.
Aku.
aku minta maaf aku yang salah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
Kabar apa ya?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
Tadi itu Elsa sempat sadar.
Tapi begitu dia tahu kalau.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
Sekarang Elsa dirawat di mana, Bu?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
Oke, saya dan Bu Sarah langsung ke sana ya.